Tim hoki indoor putra Indonesia berhasil meraih medali emas SEA Games untuk pertama kalinya sepanjang sejarah.
Usai menang dramatis asal atas juara Asia Malaysia pada partai final SEA Games 2023 Kamboja.
Tim hoki indoor putra Indonesia menaklukkan tim Malaysia melalui babak shootout 2-1 setelah bermain seri 4 kuarter dengan skor 3 sama.
Indonesia menyamakan kedudukan dengan dramatis mengingat pertandingan hanya tersisa 3 menit sebelum tim hoki indoor putra Indonesia mengejar ketertinggalan 3 angka.
Kapten tim Prima Rinaldi Santoso membagikan pengalamannya di momen-momen tersebut pada awak media sesampainya di tanah air Senin petang.
Waktu di 5 menit terakhir sebenarnya itu udah hopeless banget sebetulnya.
Tapi di sisi lain, ini nggak akan terulang kembali.
Terus di sisi lain pelatih juga.
Yakinkan, udah kalian main bebas lepas, yang penting kemampuan kalian yang selama ini dilatih silakan keluarkan.
Dan yang terakhir-terakhir itu emang benar-benar udah pelatih pun sudah menyerahkan semua kepada atlet.
Karena itu tinggal 9 detik terakhir, itu penalti corner.
Itu menentukan kalau kita masuk, kita lanjut.
Kalau misalkan itu nggak masuk, ya udah kita selesai, kita kalah 3-2 lawan Malaysia.
Kemenangan dramatis tim hoki indoor putra Indonesia pada partai final SEA Games 2023 Kamboja.
Merupakan buah dari proses panjang.
Selama 4 tahun terakhir.
Wakil Sekjen Pengurus Pusat Federasi Hoki Indonesia Ardi Pulungan mengungkapkan hal ini.
Begitu rombongan tim hoki indoor Indonesia tiba di tanah air Senin petang.
Persiapan dilakukan salah satunya dengan sering mengirim tim ke luar negeri.
Baik untuk uji coba maupun mengikuti turnamen-turnamen.
Selama masa persiapan tersebut, tim Indonesia kerap berhadapan dengan tim-tim yang peringkatnya jauh di atas Indonesia.
Mulai dari Austria yang peringkat 1 dunia hingga Amerika Serikat yang peringkat 8.
Selain di sektor putra yang meraih medali emas, di sektor putri pun tim hoki indoor meraih medali perunggu.
Awalnya target kita kan di Filipina.
Di Filipina tahun 2019 kita nggak boleh main.
Kemudian kita lanjut program latihan, latihan, latihan.
Kemudian di Vietnam kita nggak ada dipertandingkan.
Akhirnya kemarin dipertandingkan, kita kirim tim ke Ceko, kita ikut Asia Cup.
Semua yang bisa kita lakukan, kita lakukan untuk latihan.
Teman-teman berkorban berlatih nggak ada hentinya.
Seperti yang dilihat kan kita main 3 menit terakhir masih ketinggalan 3-0.
Ya, mental bertanding yang udah diasah bertahun-tahun, main dengan cara yang sama.
Hasilnya ya Allah memang memberikan buat kita yang terbaik, ya 3-3, shoot out kita menang 2-1.